Konteks orang yang mengakui spiritual tapi bukan agama, spiritual but not religious misalnya.
Minyak goreng kemasan saat ini sebenarnya stoknya nggak ada masalah.
Nah, mungkin Anda yang lagi diet ataupun nggak pengen makan berat,
Lu kan sempat nanganin Indonesian Warriors yang muda gitu kan.
Yang baru disahkan kemarin juga sama seperti Undang-Undang Kesehatan Jiwa yang lama, adalah suatu kondisi di mana seseorang itu sehat fisik.
Sehingga ada dugaan sisik terenggiling digunakan pula sebagai bahan baku sabu-sabu.
Artinya musim panennya bergeser kan?
Ya, saya coba kembali menghubungi Mbak Kikau.
Jadi profit takingnya setelah 1 Februari, seperti itu ya perkiraannya.
Nah, karena itu yang perlu diperhatikan ketika kita mau berinvestasi, apalagi dalam inflasi.
Kalau yang bersangkutan tidak terlalu maju saja mungkin kita akan punya salah satu.
Terukur dan kemudian sampailah pada titik kita yakin kita akan mencapai dalam posisi tertentu.
Kayak expats gitu, orang-orang Amerika gitu-gitu kan.
Dalam pasal 69 juga diatur mengenai perampasan.
Ngomongin kuliner Indonesia, ada salah satunya adalah sambal kacang. Ada batagor, ada siomay,
Tapi itu paling tidak harus menjadi atau meningkatkan awareness, Warning gitu kita ya. gitu ya.